Inilah musim gugur di wilayah Liuzhou, Guangxi, Tiongkok.
Di mana para wisatawan dan penduduk setempat.
Menikmati pemandangan indah dari hamparan rumput muhli berwarna merah muda.
Yang berada di lahan seluas 50 hektar.
Banyak dari pengunjung yang datang menyebut pemandangan indah ini sebagai Samudra Merah Muda.
Tak hanya itu, mereka juga menyempatkan untuk bersuah foto.
Diketahui rumput muhli merah muda merupakan tanaman herba abadi.
Yang tumbuh subur saat cuaca hangat.
Tingginya mencapai 30 hingga 90 cm dengan lebar 60 hingga 90 cm.
Rumput muhli biasa mekar dari bulan September hingga November setiap tahun.
Bekerja sama dengan seniman Sebastian Ramirez.
Lebih dari 150 siswa terlibat dalam produksi mosaik.
Yang menampilkan momen kemenangan Messi saat memegang Piala Dunia.
Mosaik ini menggunakan sekitar 90 ribu tutup botol plastik berwarna-warni.
Rencana awal, proyek ini hanya menggunakan 80.000 tutup botol.
Namun, para siswa bertekad untuk melampaui angka tersebut.
Dengan penambahan logo tiga bintang dan kalimat "Terima kasih Kapten".
Mahakarya yang tampak seperti sebuah lukisan ini.
Menampilkan secara detail sosok seorang Messi, termasuk tato di lengan tangannya.
Karya ini merupakan bentuk rasa terima kasih dan juga penghormatan kepada pemain bintang sepak bola.

Di Rio de Janeiro, Brasil, ada pameran yang memadukan seni dan teknologi.
Bernama Nova Bienal Rio atau New Rio Biennial yang diadakan 2 tahun sekali.
Pameran yang dimulai pada Rabu 20 September ini berisi karya-karya seperti mesin yang membentuk hubungan sosial,
Pegas cahaya untuk menjelaskan fisika kuantum hingga robot.
Dengan tentakel yang bereaksi terhadap gerakan manusia.
Pameran Nova Biennale Rio diadakan di Museum of Tomorrow ini bertujuan untuk melibatkan publik.
Merasakan pengalaman unik seperti augmented reality, virtual reality, karya kecerdasan buatan,
Pembelajaran mesin, animasi, seni permainan, dan video.
Pameran ini akan berlangsung hingga 29 Oktober mendatang.